Orang yang mungkin punya kebutuhan, kemudian mencari kerja.
Itu saya kalau misalnya lagi ada di tempat itu pasti mengusahakan supaya bisa datang gitu.
Jadi menurutku film Menyalin Cahaya ini salah satu perwakilan untuk menyuarakan apa yang dirasain oleh para penyintas gitu.
Kita dengan mudah di luar negeri pun dapat terintegrasi data yang ada di kita.
Jadi apa namanya bisa maksimal.
Kalau kita lihat dulu kondisi pasiennya.
Jadi dia tidak perlu lagi aturan pelaksananya.
Dengan tekstur basah atau lembek.
Sebelah sana yang ada berbatasan dengan kawasan konservasi.
Di sekeliling makamnya juga terdapat puluhan makam keluarga dan murid-muridnya.
Memang harus dikerjakan oleh ahlinya. Terletak.
Sambil makan pagi, tapir diberikan semprotan cairan desinfektan untuk menghilangkan lalat-lalat yang sering menempel di tubuh tapir.